Pengen punya UPK 75 nih. Gimana ya caranya? Tanya Lisa ah.
Wah, wah, cepet banget. Wah, dibales.
Wah, gokil. Jangan ragu untuk.
Hubungi saya ya. Lisa akan selalu senang membantu Anda.